Setelah hampir 24 jam, Muhammad Bian, anak jalanan yang tenggelam di saluran Kalimalang,
Kota Bekasi berhasil ditemukan pada Minggu malam.
Korban ditemukan 4 km dari lokasi tenggelam.
Petugas tim SAR gabungan dari Basarnas, Tagana, dan Badan Penanggulangan Bencana Daerah Kota Bekasi.
Berhasil menemukan jasad Muhammad Bian, anak laki-laki berusia 13 tahun.
Yang tenggelam di saluran Kalimalang Minggu malam.
Jasad korban ditemukan 4 km dari titik korban terakhir terlihat, yakni di Jembatan Galaksi.
Pencarian korban berlangsung selama hampir 24 jam.
Sebelumnya pada Sabtu sore lalu, korban beserta kedua temannya terlihat di atas jembatan Galaksi.
Ketiganya hendak mandi untuk menghilangkan cat yang menempel di tubuh mereka.
Korban dikenal sebagai anak jalanan dan bekerja sebagai manusia perak yang sekujur tubuhnya dilumuri cat.
Tim SAR gabungan dari BPBD Bekasi, Tagana, TNI,
Dan kepolisian diterjunkan untuk menelusuri saluran Kalimalang guna mencari korban.
Empat regu tim SAR dikerahkan dan satu unit perahu karet digunakan.
Guna menelusuri tepian saluran Kalimalang.
Pencarian kita dibagi, ada yang melakukan manual.
Ada yang melakukan dengan perahu karet, penyisiran sampai kita bertemu di satu titik.
Setelah ditemukan, jasad korban dibawa ke rumah duka di Bekasi Barat, Kota Bekasi.
Pas dapat kabar saya jam berapa ya? Sudah.
Isa lah, sekitar jam 7 saya dapat kabar telepon dari adik saya.
Katanya Bian udah hanyut, Bude, tenggelam.
Begitu dapat kabar saya langsung ke sini, ke tempat tujuan.
Ibu korban mengaku sangat terpukul saat mengetahui buah hatinya meninggal akibat hanyut di saluran Kalimalang.
Dedy Beben.
dedy berbahaya saja

sau acara di belakangnya sekolah induk
paham ke manis saya akan kembali di luar sana